Isak tangis keluarga mewarnai kedatangan jenazah Brigpol Anumerta Rudi Agung di Bandara Internasional Sam Ratulangi Manado, Selasa sore.
Upacara penyambutan jenazah dipimpin Kapolda Sulut Irjen Pol Setyo Budiyanto di halaman VVIP Pemda Sulut.
Sebagai penghormatan, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo memberikan kenaikan pangkat luar biasa Anumerta dari Brigadir 1 menjadi Brigadir Polisi Anumerta kepada almarhum.
Ini merupakan satu peristiwa atau kejadian yang tentunya tidak diharapkan oleh kami semuanya, oleh institusi Polri, terutama oleh keluarga, ya. Tapi Tuhan berkehendak lain. Kemarin kejadiannya, musibah terjadi di wilayah Yobekawen, di wilayah Rombaken, di Kabupaten Pegunungan Bintang, ya, sehingga menyebabkan salah satu anggota Brimob terbaik yang melaksanakan tugas.
Ya, penugasan pada operasi Damai Cartenz 2023 di wilayah Tanah Papua, tertembak dan kemudian meninggal dunia.
Brigpol Rudi Agung Ashari tewas dalam kontak tembak antara aparat keamanan dengan kelompok bersenjata di Pegunungan.
Bintang Papua pada Senin lalu.
Peristiwa ini terjadi saat aparat keamanan sedang melakukan patroli.
Kepergian Brigpol Rudi Agung Ashari menyisakan rasa duka mendalam bagi keluarga.
Keluarga sungguh syok betapa impian seorang prajurit untuk kembali bertemu dengan keluarga tunai sudah kemarin.
Dan saya selaku ipar dari beliau mengetahui lebih awal kejadian ini.
Sungguh tidak sanggup mengatakan yang mana kejadian ini bukan semata-mata diminta-mintakan oleh saudara.
Tapi memang ini ketetapan.
Usai diserah terimakan, jenazah selanjutnya dibawa ke Kota Mobagu, Bolaang Mongondow untuk dimakamkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.